Meski sudah kembali beroperasi, Pemprov DKI Jakarta meminta sejumlah pengelola pusat
Perbelanjaan untuk tetap mematuhi protokol kesehatan, salah satunya dengan membatasi.
Kapasitas jumlah pengunjung setiap harinya. Siang, Mas. Ini Mall Kota Kasablanka, Jakarta Selatan.
Menjadi salah satu pusat perbelanjaan yang menerapkan protokol kesehatan pengontrolan.
Jumlah pengunjung dengan teknologi pemindaian Quick Response Code atau QR Code. Setibanya di
Lobi mall, pengunjung akan bergiliran memindai QR code ini. Pada ponsel tertentu, pengunjung cukup
Membuka fitur kamera dan mengarahkannya pada QR code yang disediakan. Secara otomatis pada layar.
Akan muncul sebuah tautan untuk menuju situs yang dimaksud. Selain itu, saat ini juga tersedia sejumlah
Aplikasi untuk mendukung fitur scan QR code. Di situs yang tersedia, kita cukup mengisi jumlah

Jika kesulitan tak perlu khawatir, sebab pada mal yang menerapkan.
Sistem scan QR code biasanya akan disiapkan petugas khusus untuk membantu proses ini. Sistem QR code ini.
Sangat membantu manajemen karena QR code ini menghitung secara real time sehingga kita tahu.
Berapa banyak orang yang masuk ke mal dan berapa banyak orang yang keluar dari mal.
Sehingga kita bisa mengkeep berapa jumlah orang yang ada di dalam mall.
Tak hanya pada saat masuk, pengunjung juga akan diminta kembali memindai QR code saat keluar mal.
Meski demikian, tak semua pusat perbelanjaan di DKI Jakarta menggunakan sistem scan QR Code. Dalam
Menghitung jumlah pengunjung. Mall Ambassador Jakarta Selatan misalnya. Mall ini memiliki
Dua cara untuk mengontrol jumlah pengunjung, baik menggunakan sistem hitung pada kendaraan.
Masuk ke area parkir atau menghitung manual menggunakan checker yang diserahkan pada petugas.
Meski berbeda dalam segi pengawasan jumlah pengunjung, kedua mal ini sama-sama menerapkan protokol kesehatan yang ketat.
Masyarakat tetap diimbau agar disiplin dalam mematuhi protokol kesehatan yang ada.
Agar penyebaran COVID-19 di ruang publik dapat terus ditekan.
Nabila Putri, Edwin Arman, Jakarta.